Kesehatan Capaska menjadi hal yang sangat diperhatikan.
Yang lebih mengarah kepada Pak Prabowo, terutama pasca Mas Gibran.
Budayawan juga bisa membantu mereka untuk bisa membahagiakan mereka.
Pelatihnya kan bener-bener pada saat itu kan pelatihnya Cokorda.